Ketika kita sudah mulai lupa dengan budaya kita, itu akan mulai hilang.
Anak-anak mulai pergi ke kota.
Jadi cara kami untuk menjaga budaya, kami mencoba bagaimana generasi muda itu tidak pergi ke kota.
Tapi mereka asik dengan kampungnya, asik dengan desanya.
Ya dengan cara tadi itu, penggalian potensi itu yang tadi.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan CNN Indonesia Hero.
Sudah menjadi kebiasaan warga di Desa Warung Banten, Kecamatan Cibeber,
Kabupaten Lebak, Banten, menggelar upacara peringatan Hari Kemerdekaan Republik Indonesia.
Meski dilakukan di lapangan di tengah kampung, namun bagi mereka upacara ini seakan menjadi tradisi setiap tahunnya.
Inilah salah satu upaya Ruhandi, Kepala Desa Warung Banten periode 2016.
Membangkitkan rasa persaudaraan dan nasionalisme di desa ini.
Saya mulai berpikir ketika sudah menjadi kepala desa.
Saya langsung berpikir bahwa masyarakat itu harus tahu loh bahwa ini hari kemerdekaan gitu maksudnya.
Biasanya kan kita upacaranya di Cikotok, ikut dengan kecamatan.
Nah, sementara kan yang ikut kecamatan paling guru, desa kayak gitu. Jadi orang-orang tertentu lah.
Masyarakat mereka cuma lihat TV paling.
Nah, jadi makanya ketika saya menjadi kepala desa, ini upacara tidak usah ikut dengan kecamatan.
Harus tetap di sini.
Gimana kira-kira setuju tidak? Dengan tokoh juga.
Nah, mereka sangat setuju karena mereka juga merasa bahwa ini kemerdekaan itu milik kita bersama.
Bukan milik pejabat kayak gitu.
Nah, dengan begini kan mereka, ya Allah, ada yang sampai menangis, Kang.
Ketika mendengar lagu Indonesia Raya, ketika menyampaikan tentang itu, mereka merasa bangga.
Kita bisa ikut upacara juga.
Walaupun mereka hanya pakai sendal jepit kayak gitu.
Tapi ternyata kita sama warga Indonesia gitu.
Ada cerita menarik tentang desa yang memiliki 7 kampung ini.
Desa yang dihuni oleh sekitar 700 keluarga ini memegang teguh adat istiadat.
Dikelilingi oleh pegunungan, Desa Warung Banten memiliki hutan adat yang disakralkan.
Hutan seluas sekitar 6 hektar yang berlokasi di Kampung Cibadak ini lestari dijaga oleh warga.
Bahkan untuk memasukinya harus seizin lembaga adat Kaolotan Cibadak.
Jadi Kampung Cibadak itu dikelilingi oleh tempat-tempat adat, tempat-tempat titipan.
Yang ada aturannya tentunya, ada wasiat yang disampaikan kepada pupuh adat.
Sehingga pada pelaksanaannya sampai sekarang diikuti wasiat itu.
Jadi yang jangan dilanggar tidak dilanggar.
Sebab kalau dilanggar ada hukum tersendiri.
Meskipun tidak tertulis gitu ya.
Misalnya di kejadian apa namanya Kabendon.
Kabendon itu kabenduan, kabenduan itu dibenci gitu oleh leluhur kami.
Anak cucu di sini terus terang aja beda, sangat patuh kalau pada aturan itu.
Karena tadi mungkin takut karena kebendoan itu tadi ya.
Sehingga melanggar aja itu akan ada sanksinya yang terasa langsung.
Nah, nanti ketahuannya setelah terjadi biasanya.
Di dalam hutan adat ini,
Ada bebatuan peninggalan leluhur yang dianggap sakral oleh penduduk desa.
Mereka menyebutnya dengan batu tumpeng.
Yang dianggap sebagai penjaga dan sumber penghidupan Desa Warung Banten.
Selain potensi wisata hutan adat.
Desa Warung Banten juga memiliki potensi wisata pertanian.
Menyimpan padi hasil panen di leit atau lumbung padi.
Adalah tradisi lain.
Yang berlaku di desa ini.
Bahkan warga dilarang memperjualbelikan padi.
Ini warga juga tidak boleh memperjualbelikan padi hasil panen begitu. Kenapa?
Karena sejarahnya dulu kan seperti itu.
Pertama itu perintah atau turun dari kasepuhan zaman dulu.
Dari nenek moyangnya seperti itu gitu. Karena dulu kita pernah terjadi kekurangan pangan.
Dulu itu kekurangan pangan.
Sehingga diarahkan dari kesepuhan dari zaman dulu itu, dari nenek moyangnya.
Bahwa padi itu tidak boleh dijual dan harus disimpan di lumbung padi untuk cadangan Di masa mendatang. Di masa mendatang.
Nah, tapi kalau saya melihat memang di desa ini ada lokasi-lokasi yang tempat lumbung-lumbung padi ini berdiri.
Nah, kenapa bangunan lumbung padi atau leuit-leuit ini dikelompokkan di masing-masing lokasi?
Tidak di setiap rumah ada mungkin.
Sebenarnya.
Tidak ada perintah harus dikelompokkan gitu ngumpul, tidak ada. Tidak.
Tidak ada perintah yang mengharuskan seperti itu.
Tapi secara alami itu akan sangat membantu ketika dikumpulkan, dikelompokkan.
Nah, dari apa itu?
Yaitu dari hama.
Kan suka banyak tikus, kalau misalkan sendiri, misalkan di mana itu akan lebih berbahaya gitu.
Itu dari segi itu.
Terus dari kedua, memang ketika dikelompokkan itu kelihatan banget.
Rasa gotong royongnya, rasa kebersamaannya itu. Gitu.
Dan rata-rata masyarakat itu mencari tempat yang paling
Mudah dijangkau.
Di desa penuh tradisi ini, pemuda kelahiran 7 Maret 1985 ini turut memelihara kearifan lokal di desanya.
Awalnya, ia sempat bekerja 5 tahun sebagai guru honorer.
Namun kemudian bertekad membangun desa.
Lewat Karang Taruna, ia merintis sebuah gerakan literasi di desa ini.
Dengan mendirikan komunitas bernama Taman Baca Masyarakat atau TBM Kulimaca.
Kegiatan ini membuat para sesepuh kemudian mendorongnya menjadi kepala desa.
Jadi karena saya dulu aktif di Karang Taruna, aktif di Pemuda.
Jadi udah bisa membaca apa sih sebenarnya kekurangan di desa Warung Banten gitu.
Atau apa kelebihannya kayak itu. Itu udah mulai memang kebaca.
Tapi untuk jadi nggak tidak kepikiran gitu.
Masih banyak yang harus memang diperbaiki.
Bukan hanya dari segi sarana prasarana gitu.
Ada hal yang paling penting yang memang jarang dipikirkan oleh beberapa pejabat.
Yaitu tentang bagaimana peningkatan sumber daya manusianya itu.
Nah, untuk pergerakannya, karena memang sesuai dengan visi misi desa gitu ya.
Membawa Desa Warung Banten yang aman, sehat, cerdas, berdaya saing, dan berakhlak mulia.
Nah, di situ udah tercantum sebenarnya, di situ juga pergerakannya.
Bagaimana kita bisa mencerdaskan masyarakat.
Makanya Warung Banten mencoba membuat sebuah tempat yang bisa untuk belajar masyarakat.
Belajar semua kalangan, yaitu Taman Bacaan Masyarakat.
Sebagai kepala desa, Ruhandi juga melihat bahwa infrastruktur menjadi salah satu masalah utama yang harus diselesaikan.
Dana desa sekitar 1,6 miliar rupiah dari pemerintah melalui Kementerian Desa.
Pembangunan Daerah dan Transmigrasi selama 2015 hingga 2017.
Dimanfaatkannya untuk memajukan desa.
Pada 3 tahun pertama masa kepemimpinannya,
Ia menggenjot proyek betonisasi jalan poros desa Warung Banten.

Sumber daya manusianya sendiri dari mulai.

pembangunan daerah dan transmigrasi selama dua ribu lima belas
Penduduk desa mengenyam pendidikan membuatnya tergerak untuk menanam.
Anak-anak di Desa Warung Banten.
Membaca. Kang, dulu waktu awal pertama.
Kali TBM Kulimaca ini dibangun.
Ada kesulitan tidak?

Memang seperti itu, jadi kurang begitu bagus.
Kalau awal-awal. Dan itu bukan timbul dari masyarakat bawah sebenarnya, tapi munculnya dari masyarakat.
Yang menengah ke atas. Jadi mereka menganggap ini hal apa ini ya? Jadi kepala desa kok ngurus-ngurusin kayak gitu gitu.
Kenapa nggak yang lain? Ini infrastruktur terus digenjot kayak gitu.
Sempat dipandang sebelah mata begitu ya?
Ya, sangat dipandang sebelah.
Sekarang kan sudah berlangsung, kegiatannya sudah ada, sudah ajak begitu ya.
Kira-kira apa yang akan lakukan supaya kegiatan TBM Kelimeca ini menarik perhatian anak-anak?
Supaya mereka benar-benar gemar membaca begitu, termasuk juga warga yang lainnya.
Ya. Nah.
Kalau sekarang kan kita kalau awal-awal nih fokus kita ke di sini tempatnya di TBM Kulimaca itu, di rumah adat.
Nah, pertama untuk mungkin untuk menarik kita tempat itu tidak hanya satu tempat saja.
Jadi mereka bisa baca di mana saja.
Contohnya kemarin di kandang kambing. Jadi kita bisa sambil permainan di sana itu bisa.
Sambil belajar yang lain juga bisa. Nah.
Jadi mereka nggak ngerasa bosan.
Terus yang kedua, kita juga sering sekali.

Hari Minggu itu kalau lagi ada rezeki nih dari siapa pun, jadi kita suka kasih hadiah.
Nih nanti siapa yang mau baca anu gitu ya, dongeng anu, nanti kita kasih hadiah semua.
Padahal ya akhirnya semuanya juga kita kasih juga.
Termasuk kerjasama dengan sekolah tidak?
Kerjasama dengan sekolah itu udah pasti itu. Itu udah awal langsung kita lakukan kerjasama.
Gitu.
Presiden yang pertama. Presiden Republik Indonesia.
Gencarnya Ruhandi membangkitkan semangat membaca kepada warga.

Guru taman kanak-kanak ini.
Kerap membantu Ruhandi mengajar anak-anak.
Setiap kegiatan gerakan Minggu Membaca digelar.
Di mata Imas, Ruhandi adalah sosok penyayang.
Dia itu baik, terus di rumah, di keluarga juga.
Dia sama anak-anak luar biasa sayangnya gitu ya.
Ke orang lain pun juga sama, sering membantu.
Jadi dia itu penyayang kayak gitu, senang saya kalau misalkan ini ya.
Dia suka bantu orang lain gitu orangnya.
Komunitas TBM Kulimaca yang digagas oleh Ruhandi memiliki sekitar 25 orang relawan aktif.
Mereka adalah para pemuda desa Warung Banten yang memiliki harapan yang sama dengan Ruhandi.
Membangun sumber daya manusia.
Jiwa kepemimpinannya itu luar biasa.
Dia selalu mengatakan kepada kita untuk.
Kalau kita ingin jadi pemimpin itu kita harus siap miskin kayak gitu.
Artinya apa? Dia ketika jadi pemimpin itu.
Dia benar-benar hanya mengurusi kepentingan masyarakat gitu.
Dia tidak memikirkan ambisi pribadinya kayak gitu.
Terus dia juga orang yang sangat inovatif.
Dia banyak sekali inovasi-inovasi yang dia berikan untuk desa ini.
Termasuk dia mendirikan TBM, dia mendirikan peternakan.
Dia mengayomi semua pengrajin kayak gitu.
Kita harus bangun dari anak-anak kecil.
Membangun sumber daya manusianya sendiri dari mulai sejak dini seperti itu.
Makanya kami beserta pemerintahan desa sangat kencang bahwa ini adalah tekad semua.
Tekad masyarakat kita.
Dari dulu kita harus mengubah statement yang jelek ini.
Kemudian bisa berubah untuk 2 sampai 3 tahun lagi bakal berubah.
Dan kami percaya dari gerakan ini.
Sampai 7 tahun lagi Desa Warung Banten akan menjadi desa percontohan di Indonesia seperti itu.
Kegiatan membaca tak hanya bisa dilakukan warga di Balai Pertemuan Kaolotan Cibadak.
Tempat gerakan Minggu Membaca biasa digelar.
Komunitas TBM Kulimaca juga menyediakan pojok-pojok baca di desa ini.
Tak hanya anak-anak, membaca juga dilakukan oleh para orang tua.
namun kebanyakan anak anak juga bisa menggunakan kojok kojok baca
Thank you.

dan saya akan memikirkan di dalam muka
Pojok baca di pos kamling ini nyaris setiap hari didatangi oleh warga.
Selain buku-buku bacaan yang tersedia, pemain musik tradisional kerap hadir sekadar menghabiskan malam.
Pojok baca ini adalah satu dari belasan pojok baca TBM Kulimaca yang tersebar di tempat-tempat umum yang sering digunakan oleh warga berkumpul.
Kan bapak-bapak biasanya, maaf ya, kalau misalkan ngeronda itu biasanya main itu, apalah gapleh kalau di sini ya namanya itu.
Nah, kalau ngelarang itu mungkin agak susah gitu. Ngelarang, ya jangan main itu gitu.
Nah, tapi kita simpan buku di situ. Mulai kita perkenalkan ini buku gitu.
Nah, apalagi sekarang-sekarang itu udah mulai ada keseniannya juga di situ.
Jadi gapleh itu udah mulai hilang gitu. Udah mulai hilang dan diganti dengan baca buku, termasuk tadi itu kesenian di situ.
Walaupun keseniannya kita tidak yang mengajarkannya itu bukan orang yang hebat gitu, bukan masalah itunya bagi kami.
Tapi kegiatan ini mulai positif.
Selain menambah pengetahuan, kehadiran pojok baca ini mampu menjaga silaturahmi warga.
Semuanya berawal dari buku.
Memang jauh beda.
Soalna lurah anu tos kalangkung mah kitu nya, teu aya ngagerakeun ka kesenian, ngajukeun kesenian kieu teu aya.
Bahwa kerajinan itu seperti boboko nu hari itu sareng angklung, calung.
Dari abdi di kasab memang angklung, calung, kecapi, biola, gambang di kasab.
Selain gerakan literasi baca tulis, Taman Baca Masyarakat Kulimaca yang didirikan oleh Ruhandi.
Memiliki beberapa gerakan literasi dasar lain.
Di antaranya gerakan literasi numerasi.
Serta budaya dan kekeluargaan.
Sejalan dengan tugasnya sebagai kepala desa.
Ruhandi merasa memiliki tanggung jawab.
Meningkatkan ekonomi warga.
Dengan memanfaatkan berbagai potensi.
Di Desa Warung Banten.
Salah satunya dengan melibatkan para pelaku seni.
Kang Rohadi, salah satu gerakan Akang adalah.
Meningkatkan sumber daya manusia.
Termasuk pelaku-pelaku seni.
Salah satunya pengrajin wayang seperti ini.
Dalang wayang seperti ini.
Begitu. Memang kalau dilihat dari kondisinya.
Warung Banten ini potensinya cukup banyak begitu untuk.
Dalam hal kebudayaan?
Warung Banten sangat banyak sekali potensi.
Di bidang kebudayaan, termasuk seni juga.
Cuman kan awal-awal mereka sendiri-sendiri saja.
Jadi bergerak sendiri-sendiri saja gitu.
Sesuai kemampuannya saja.
Nah, kalau sekarang kita udah mulai.
Kita perhatikan dan mulai kita ajak ngobrol bareng.
Bagaimana caranya untuk mereka supaya bisa.
Lebih maju lagi.
Tapi ada perubahan yang terlihat tidak?
Dulu dan sekarang seperti apa?
Kalau dulu kan mereka hanya.
Jual sendiri-sendiri saja ke temannya kayak gitu.
Kalau jual barang-barang hasil keseniannya itu.
Nah, kalau sekarang kan mereka udah.
Udah mulai percaya diri dan mereka merasa bangga.
Ternyata produk kita itu laku di luar itu.
Nah, walaupun hanya difasilitasi oleh.
Teman-teman TBM atau dari pemerintahan Desa Warung Banten itu sendiri.
Jadi sekarang mereka udah lebih semangat.
Lebih semangat dan bahkan sekarang udah mulai.
Secara kualitas semakin meningkat gitu.
Karena mereka udah tahu pasaran itu harus begini gitu.
Beda dengan keinginan sendiri.
Gitu ya. Kita harus mengikuti keinginan Pak.
Gitu.
Potensi masyarakat di desa ini dalam membuat berbagai jenis kerajinan cukup besar.
Mamat, seorang pembuat alat musik tradisional ini misalnya.
Warga RT 4 RW 3 Kampung Cibadak ini merasakan betul bagaimana Ruhandi bersama TBM Kulimaca.
Mendampingi bisnis kerajinan alat musik tradisional miliknya.
Dulu saat pertama membuat alat musik tradisional pada tahun seribu sembilan ratus.
Karyanya belum dikenal.
Selama puluhan tahun memasarkan alat musik seperti angklung, calung, dan kecapi oleh dirinya sendiri.
Kini atas bantuan TBM Kulimaca, hasil karyanya laris di pasaran.
Memang jauh beda.
Tos kangkung mah kitu nya.
Teu aya ngagerakeun ka.
Kesenian ngajukeun kesenian kita teu aya.
Tos sabaraha dari.
Tilu lurah gitu nya.
Tos ngajabat di Desa Warung Banten teh.
Nembe Pak Ruhan di ayeuna.
Tina bidang kerajinan gitu nya.
Bahwa kerajinan itu.
Yang sukses berbisnis anyaman bambu.
Sejak tahun 2006.
Membuat kerajinan anyaman bambu.
Telah lama dilakukan oleh keluarganya.
Atau tas anyaman bambu.
Menjadi produk yang paling laris.
Hanya dua atau tiga kaneron saja yang terjual.
Kaneron seharga Rp200.000 per buahnya ini.
Bisa terjual minimal 10 buah setiap bulannya.
Jelas kalau sudah.
Pak Ruhandi jadi kepala desa.
Jadi merasa lebih.
Banyak yang pesan.
Kalau dulu sebelum ada.
Jarang yang pesan.
Tapi kalau sekarang.
Gerakan literasi digital komunitas TBM Kulimaca.
Membantu peningkatan ekonomi para pengrajin.
Dengan memasarkan produk produk mereka.
Melalui website desa dan media sosial.
Desa Warung Banten itu.
Punya web desa.
Jadi kita sekarang udah punya website desa.
Nah, itu salah satu alat kami untuk.
Nah, sementara yang ID itu udah nasional.
Terus yang kedua kita punya Facebook juga kan.
Punya IG juga.
Termasuk ada juga.
Itu salah satu.
Atau kekuatan kami untuk memasarkan.
Produk-produk yang ada di Warung Banten.
Kira-kira ini kurang peralatan apa gitu.
Di mereka itu.
Kami coba bantu sedikit demi sedikit.
Meski tinggal di desa kecil,
Gerakan literasi sains.
Melahirkan inovasi dalam berbagai bidang.
Termasuk peternakan dan pertanian.
Bersama para peternak anggota TBM Kulimaca.
Ruhandi membuat pupuk alami.
Berbahan dasar kotoran kambing.
Dan gula merah.
Kalau pupuk seperti ini.
Penggunaannya untuk tanaman ini sebaiknya seperti apa?
Untuk pengolahan tanah.
Mengembalikan unsur-unsur tanahnya gitu.
Biar kembali ada pupuknya itu ya.
Berapa kali? Seminggu, sebulan?
Kalau untuk campuran tanah.
Jadi cukup kita mau nanam.
Kita kasih pupuk ini dulu.
Campur tanahnya itu.
Bisa langsung ditanam juga.
Upaya Ruhandi membangun sumber daya manusia di desanya.
Melalui gerakan literasi.
Semuanya berawal dari membaca buku.
Ia sukses membangun perpustakaan desa.
Di awal pendiriannya,
Ruhani menggunakan 5 juta rupiah yang bersumber dari dana desa.
Untuk membeli buku.
Perpustakaan yang diresmikan 2017 ini.
Kini menjadi rumah membaca bagi anak-anak desa.
Siapa pun boleh membaca dan datang kapan saja.
Karena perpustakaan ini tak pernah.
Perpustakaan Desa Kulimaca Warung Banten.
Yang memiliki lebih dari 2.000 buku ini.
Pernah menjadi juara harapan dua.
Lomba Perpustakaan Nasional.
Dari berbagai provinsi pada tahun 2000.
Di tahun yang sama,
Ruhandi pernah mendapatkan penghargaan.
Dari pemerintah Kabupaten Lebak.
Atas dedikasinya sebagai pegiat kampung literasi.
Ruhandi, penggerak literasi dari Warung Banten.
Ia dikenal sebagai sosok kepala desa.
Yang berpikir luas dan pantang menyerah membangun desanya.
Kecintaannya terhadap kampung halaman tak terukur.
Baginya, tanah kelahiran bukan untuk ditinggalkan.
Namun dibangun oleh mereka yang mau belajar.
Mari kita ngumpul-ngumpul dengan teman-teman meliput saya. Bahkan
Bagaimana masyarakatnya bisa bergerak bersama-sama.
Meningkatkan sumber daya manusianya.
Masyarakat harus berpendidikan.
Harus berwawasan, berkeilmuan.
Itu. Terus yang kedua itu.
Masyarakat merasa bahwa pembangunan desa itu kebutuhan bersama.
Bukan kebutuhan pemerintah.
Seketika pun pemerintah tidak memberikan anggaran kepada masyarakat.
Maka desa akan tetap terbangun ketika memang masyarakatnya itu sudah memiliki.
Kesadaran bahwa pembangunan itu sebenarnya milik kita.
Bukan untuk siapa-siapa.
Harapan saya itu, saya ingin sekali masyarakat Desa Warung Banten.
Generasi Warung Banten, mereka yang kuliah di mana pun.
Akhirnya mereka kembali ke desa dan sama-sama membangun desa.
Itu harapan saya. Kita kelola desa, kita kelola potensi desa yang ada.
Karena Warung Banten itu sangat kaya.
Kita bisa mengelolanya dan kita bisa hidup di situ gitu.
Bang.
dan juga untuk berlangganan kembali di atas kanan
dan juga untuk berlangganan di atas kanan